Kecelakaan beruntun yang melibatkan dua minibus dan sebuah truk terjadi di ruas Tol Jor di kilometer 23 Cilandak, Jakarta Selatan pada Minggu pagi.
Akibat kecelakaan ini, dua kendaraan rusak berat.
Selain mengakibatkan dua kendaraan rusak berat, seorang wanita penumpang minibus mengalami luka parah.
Korban telah dibawa ke rumah sakit terdekat.
Menurut pengemudi minibus, kecelakaan berawal saat pengemudi truk pengangkut sampah ingin berbelok.
Namun justru menabrak sebuah minibus di depannya sebelum menabrak satu minibus lainnya.
Ironisnya, pengemudi truk pengangkut sampah justru kabur sesaat setelah terjadi kecelakaan.
Akibat kecelakaan ini, ruas tol Jor arah Bandara dan Bintaro tersendat dan mengular sepanjang lebih dari 3 km.
Sampah depan saya, dia ngasih sen. Cuma nggak tahu sen kiri apa ya, saya lupa lagi.

Sampah, tiba-tiba mobil saya ditabrak dari sebelah kanan.
Kayaknya mungkin truk sampah nabrak mobil ini, carry ini.
Carry nabrak saya, jadi saya terpelanting ke sini nabrak.
Oh, 3 mobil berarti ya?
Mobil, cuma truk sampahnya kabur udah.
Truk sampahnya kabur.
Ada korban nggak tadi, Bang?

Ibu-ibu.
idup kau yine yaas